Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi, Saudara.
Sejumlah pemudik mengeluhkan kondisi rest area yang penuh.
Akibatnya, para pemudik harus melanjutkan perjalanan dalam kondisi lelah.
Sementara untuk menghindari kecelakaan,
Sebagian pemudik memilih beristirahat di bahu jalan sambil bersantap sahur.
Sejumlah pemudik ini dari Jakarta menuju Madura.
Terpaksa makan sahur di bahu jalan Gerbang Palimanan.
Kilometer 188 Tol Cipali, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Para pemudik ini terpaksa berhenti dan istirahat di bahu jalan.
Karena rest area di sepanjang tol Cipali penuh.
Mereka tidak dapat masuk karena petugas menyarankan.
Agar para pemudik istirahat di rest area berikutnya.
Namun karena tidak menemukan rest area yang kosong,
Para pemudik menjadikan bahu jalan untuk beristirahat. Ya Pak, hati-hati Pak.
Karena mau ke toilet karena rest area sebelumnya ditutup semua. Penuh semua. Penuh, ya.